Ikut nggak ya?
Mendingan gue ikut ah.
Glenn, makasih ya.
Kamu udah menolongin aku, kamu baik deh.
Gue ngelakuin semua ini.
Bukan karena lo.
Akan dapat pahala di bulan puasa ini.
Eh, tunggu, Glenn.
Kita jalan ke kelas bareng yuk.
Gue harus balik ke musola.
Gue belum selesai beres-beres.
Balik aja duluan.
Gimana pun caranya, aku harus bisa dapetin Glenn.
Dia harus jadi pacar aku lagi.
Apaan sih? Aku lagi buru-buru mau ke musola nih.
Kamu jadi gitu sih?
Kamu kan masih pacar aku.
Emang kamu gak care lagi sama aku?
Semalam itu kurang jelas ya?
Gue kan udah bilang.
Kita sama sekali udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Kita temenan biasa.
Nggak ada hubungan spesial.
Tapi aku masih sayang sama kamu.
Kamu nggak boleh dong pergi gitu aja.
aku mau pergi
Cinta lagi.
Sama lo dan gue nggak.
Ada rasa apa pun.
Sama lo.
Semuanya di
Gini? Why?
Mata aku gitu. Attention.
Pengumuman untuk semuanya.
Yang namanya pesantren.
Terakhir besok.
Dan pulang sekolah. Hahaha. Oke ya, thank you. Yes, akhirnya ada pesantren juga, Ra. Jadi kita bisa.
Ikutan. Sekalian kita juga belajar ngaji. Pesantren kilat. Masya Allah, kayak kita anak SD aja.
Nggak zaman kali. Mendingan gue weekend tidur-tiduran di rumah. Alah, mending tidur di
Rumah, lu mah pasti bantuin bokap lu nyukur. Eh, monyong, lu tuh yang nyiapin tenaga buat mijit. Bantu.
Ikut nggak ya? Aduh, bingung nih. Tapi kalau Opi ikut, mendingan gue ikut ah.
Ra, pulang bareng yuk. Ih, bau banget sih lo. Lagian anak tukang cuci kok bajunya bau sih? Jangan-jangan.
jangan jangan lo nyuci di cemperan kali ya

jangan jangan lo nyuci di cemperan kali ya
jangan jangan lo nyuci di cemperan kali ya
Lo kok bisa betah sih pulang bareng dia?
Eh, Si, lo kalau ngomong jangan menghina kayak gitu dong. Gak sopan tau gak? Gue mau pulang sama siapa aja tuh terserah gue.
Ra, pulang sekarang yuk.
Gak apa kok, Pi. Lagian.
Lo gak usah nganterin gue, kita gak searah.

pokoknya enggak ada tempat yang dulu aja

Gimana kalau lo pulang bareng gue anterin sekali gue tahu. Jadi rumah lo yang baru.

ya udah deh gue ikut
Ih, bego banget sih Opi.
Orang bau kayak gitu aja dideketin.
Lihat aja ya, gue bakal bikin lo gak betah di sekolah ini.
Si Jaja mana sih, lama banget nih ah.
Lu dari tadi gua nungguin lu nggak nongol-nongol juga, gua udah pegel nih.
Hei, apaan sih lu lempar-lempar?
Bisa lama lu, gua udah tungguin dari tadi.
Eh, kerupuk kaleng.
Lu kalau mau ikut gue sabar nunggunya.
Habis dari guru BP.
Eh denger ya, gue gak peduli lu ada urusan sama siapa pun.
Gue nggak peduli.
Gue udah pegel nih, gue udah capek.
Ini kok galakan lu sih?
Emang kalau gua nggak mau kenapa terus?
Tenang aja, nanti gue jahitin deh.
Lu kan juga tahu bokap gua mantan tukang jahit, ya kan?
Silahkan Neng ngopi.
Sebentar.
Kalau Neng Laura nggak boleh naik, dilarang naik mobil ini, ya.
Kok Bapak ngelarang Laura masuk?
Ini pesan dari Madam Ses Mary.
Kalau Neng Lora nih nggak boleh naik mobil ini.
Kalau dimarahin ntar saya nggak dapat THR.
Gue bisa kok jalan sendiri, oke?
Lemes banget sih lu hari ini.
Dari tadi cuma sampai segini doang.
Sekolah masih kelihatan tuh sekolah.
Bukan gue yang lemes, cuman elunya yang gendut.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Sebelum nganter ke rumah lu, beliin gue es yang dingin.
Di mana mah es juga dingin.
Hampir gue batalin.
Eh, azan.
Kita ke musola dulu yuk.
Bau banget sih sejadahnya.
Harus bersihin semuanya lagi ya.
Ah, saya senang banget deh.
Akhirnya ada juga yang bantuin saya bersihin musola.
Aduh, ngapain sih mereka pakai ke sini segala?
Lu ngapain di sini?
Pakai nutupin muka segala lagi.
Bersihin sejadah segala.
Bukan urusan kalian tahu.
Mau aku nyuci, mau aku ngepel, mau aku nyapu, mau ngapain ya terserah.
gue udah deh
Udah.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aja.
Eh, kok marah?